Lo baik-baik aja.
Serius lo yakin mau nerusin semua ini?
Udah lo tenang aja, gue pasti bakal bantuin lo.
Putri, jangan, Put.
Putri, ampun Putri.
Tunggu pembalasan gue.
Ampun putriku.
Kenapa aku kepikiran dia terus ya?
Kenapa mimpi buruk?
Kenapa kepikiran Putri terus?
Diego, kita harus ketemu sekarang, Diego.
Iya, sekarang lah Diego, sekarang.
Enggak, nggak mau gue besok aja.
Enggak, enggak. Pokoknya sekarang kita harus ketemu Diego.
Kita ketemu di Taman Kemuning.
Ini seharusnya kita.
Kita udah gak perlu ketemu lagi ya.
Tugas gue udah kelar kan?
Gue pingin ngeliat jenazah Putri ada di depan muka gue.
Gimana pun itu caranya supaya gue bener-bener yakin.
Kalau Putri ini udah meninggal.
Lo gila ya? Enggak.
Maksud gue cuman pingin jenazah itu ada depan muka gue.
Karena gue pingin nguburin itu pakai tangan gue sendiri, Diego.
Oke gini, ini yang jelas.
Gue ngerasa kerjaan gue udah kelar, itu artinya udah selesai.
Ya udah, mau ngapain lagi?
Lo mau gue bayar berapa?
Lo mau berapa?
ya udah gue mau
Ngapain kamu di sini?
Kayaknya muka lu nggak asing ya?
Kita pernah ketemu?
Ya kalau gue sih gue ngerasa gue gak pernah kenal sama lo ya.
Ya, atau mungkin muka gue yang pasaran kali.
Dan apa urusan lo sama Clara?
Penting banget gue jawab pertanyaan lo gitu.
Eh, tunggu.
Ya, gue sih bukan siapa-siapa.
Yang gue liat cuman.
Sing, sing, sing.
Udah, Raja.
Aku aja baru kenal Raja.
Sama dia.
Emang tadi dia godain aku.
Ya emang cewek lo juga mau gue gangguin.
Udah kita pulang.
Udah kita pulang yuk.
Lihat lu ya.
Lo liat ya Raja, gue bakal balas dendam.
Lo liat ya ntar.
Tapi mau gimana pun gue harus pastiin kalau Putri itu terlindungi dulu.
Gue gak bakal lepasin.
Putri dan Raja.
Kakak lo tuh, si Clara.
Kayaknya sih udah mulai nggak nyaman sama penampakannya, udah mulai kelihatan di mana-mana.
Ya, dia sih nyuruh gue untuk nemuin jasad lo.
Jadi apa yang lo mau lakuin?
Ya gue sih cuma mau minta baju yang lo pakai pas masuk di sungai itu.
Itu satu, dua, lo harus pastiin jangan sampai ada satupun orang itu yang curiga soal ini.
Yaudah nanti gue kasih ya.
Lo baik-baik aja.
Serius lo yakin mau nerusin semua ini?
Udah lo tenang aja, gue pasti bakal bantuin lo.
Aku masih berharap keajaiban.
Dan aku masih berharap kamu dan bayi kita masih hidup.
Aku benar-benar salah.
Lagi-lagi aku menyesal.
Salam.
Pak Raja, kami menemukan potongan baju dan KTP milik istri Anda.
ketiga ketiga ketiga
Dan ini bukti penyelidikan dari kami.
Atas nama istri Anda, Ibu Putri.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
kami belum bisa menemukan jasad istri bapak

Keluarga kita jadi viral di sosial.